Memperingati Hari Bumi, pejabat Gubernur Jawa Tengah Nana Sudjana mendorong perwujudan konservasi sumber daya alam.
Termasuk melestarikan dan merawat kelestarian lingkungan.
Hal tersebut disampaikan oleh penjabat Gubernur Jawa Tengah, Nana Sudjana,
Usai memperingati Hari Bumi di Taman Syailendra, kompleks kawasan wisata Dieng, Wonosobo.
Tema yang diambil dalam peringatan Hari Bumi tahun ini.
Yakni mengungkap keajaiban geopark untuk masa depan yang berkelanjutan.
Hal ini mengandung makna melestarikan bumi untuk masa yang akan datang.
Hari Bumi merupakan sebuah apresiasi atau ungkapan terima kasih sebagai manusia.
Yang hidup di atas bumi dan selalu membutuhkan bumi.
Oleh karenanya, PJ Gubernur berpesan agar masyarakat selalu merawat.
Menjaga, dan tidak merusak lingkungan.
Makanya dalam hal ini saya tentunya berharap kepada seluruh masyarakat.
Bahwa kita ya tentunya harus terus melakukan langkah-langkah untuk melestarikan.
Ya, mengawal supaya bumi ini tetap kita jaga kelestariannya.
Perayaan Hari Bumi dilaksanakan di Dieng sebagai dorongan untuk mewujudkan.
Kenaikan status dataran tinggi Dieng menuju Geopark Nasional.
Dengan basis konservasi sumber daya alam.